Ya, Anda pernah baca cerpen atau novel karya Golagong Balada Si Roy?
Kalau ada yang pernah berarti ketahuan umurnya berapa gitu ya.
Ini karena memang sebagai cerpen, Balada Siroy muncul di majalah Hai tahun 80-an.
Nah, cerita tentang anak muda yang sedang mencari jati diri.
Dengan berpetualang ini akan segera hadir di layar lebar.
Langsung saja kita ngobrol-ngobrol dengan sutradara sekaligus pemeran dari film Balada Si Roy,
Sudah hadir semua di sini.
Ada dari Mas Fajar Nugros, terima kasih sudah hadir.
Ada juga Biawan serta Abiza Al Ghifari.
Terima kasih. Apa kabar semuanya nih?
Baik, alhamdulillah ya.
Abizar, merasa berat gak sih memerankan karakter dari novel dan juga cerpen yang memang udah terkenal banget pada zaman ini?
Berat sih karena apa namanya, di luar itu ini jadi film pertama gue pribadi sebagai main karakter.
Dan ini tanggung jawab yang besar banget.
Dan bukan tanggung jawab doang, cuman ini rasa yang besar.
Karena gue harus mengejar ketertinggalan gue ke teman-teman aktor lainnya gitu kan.
Bisa aja kamu.
Dan juga dari ekspektasi pembaca-pembaca novel Balada Siro yang apa hits tahun segitu, itu kan pasti punya ekspektasi yang beda gitu kan.
Ya sebisa mungkin kita bakal apa namanya, melengkapi ekspektasi itu meskipun nggak bakal semirip-mirip mungkin.
Ya, kalau ditanya berat pasti berat sih, semuanya berat rasanya.
Tapi seru soalnya satu, kita semua seumuran, jadi kita ngejaga api semangat satu sama lain untuk tetap nyala bikin karya yang bagus bareng-bareng digawangin sama Mas Fajar.
Jadi kayak seru aja gitu rasanya.
Beratnya tadi nggak berasa berat. Beratnya di Mas Fajar.
Oke, gitu tadi Mas Fajar. Mas Fajar.
Gimana?
Membangun sebuah visual dari memang yang sudah diceritakan dalam bentuk novel dan juga cerpen.
Pastikan pembaca punya imajinasi sendiri.
Nah, berarti tantangan tersendiri dong untuk membuat ini menjadi audiovisual gitu. Gimana sih bisa ceritain?
Ya, yang perlu kita pahami pertama adalah sebuah novel atau karya sastra gitu ya, tulisan gitu punya dunianya sendiri dan film punya dunia sendiri.
Dan biasanya penulis novel itu punya imajinasi sendiri juga dan pembacanya punya imajinasi sendiri juga gitu.
Tapi kalau di film, practically ini karya.
Karya yang berbeda, karya.
Karya yang berdiri sendiri dan bisa jadi ini imajinasi penulis skenario dan sutradaranya gitu.
Dan visi produsernya gitu.
Lebih ada kolaborasi yang banyak dalam sebuah film gitu.
Kalau novel, karya tulis kan ya ini Mas Gong sendiri gitu.
Kemudian ini nyetrum ke sekian juta pembaca ya itu soal lain gitu.
Tapi kalau film, kerja kolaboratif antara produser, sutradara, penulis skrip, dan para aktornya.
Yang kemudian mereka membangun dunia baru yang kita jadikan sebuah.
Karya visual gitu.
Effort terbesarnya tentu lebih effort ya daripada karya tulis gitu.
Karena kita harus mencari kota, mencari sudut-sudut kota untuk kembali membangun tahun 80-an gitu.
Jadi ya bahasa mudahnya adalah ini Balada Siroy versinya Nugros gitu sebagai sutradara gitu.
Beda dengan Balada Siroynya novel Golagong gitu.
Dan hopefully bisa memberikan apa, melepas dahaga pembacanya gitu.
Dan menghibur anak.
Anak zaman sekarang, millennial and Gen Z yang bisa ngelihat dulu bapak ibu gue pacaran gimana ya.
Masa muda mereka gimana ya? Apakah sama asiknya dengan dunia kita sekarang?
Oke, mungkin dengan balapan motor dan segala macam yang tadi kita sudah lihat beberapa adegannya di trailer tadi.
Balapan motor sebelum era ada helm lah.
Aku balik lagi ke Abizar.
Abizar, untuk memerankan karakter Roy sendiri, risetnya gimana waktu itu?
Banyak sih risetnya.
Contoh kan di skrip pun nggak begitu detail ceritanya tentang kepribadian ataupun hobinya si Roy gitu.
Jadi itu yang harus gue kulik sendiri.
Kayak misalnya contoh lagu-lagu apa sih yang biasa dia denger gitu.
Mungkin diceritain beberapa, cuman kan nggak semuanya gitu.
Jadi harus gue kulik lagi.
Dan juga contoh misalnya kayak cara berpenampilan, cara berjalan, gitu, cara ngomong, cara direspon terhadap orang-orang baru di tahun segitu.
Itu lumayan effort dan besar banget untuk pencariannya.
Bahkan gue pun sampai nanya ke orang tua gue, ke nyokap gue.
Kayak, "Om, gimana sih tahun 80-an tuh gimana?"
karena kebetulan nyokap lahir tahun tujuh puluh tujuh kan
77 kan. Berarti tahun 80-an tuh ya lagi muda, masih muda-mudanya gitu.
Kita ngebayangin nyokap lu muda gitu.
Oke.
Jadi kayak nanya gimana sih PDKT dulu sama almarhum tuh gimana.
Dijelasin ya seperti ini, seperti ini.
Jadinya ngerti gitu.
Sebagai anak 2000-an harus memerankan karakter tahun 80-an, pasti risetnya harus agak sedikit mendalam gitu ya.
Terus ngerasa lebih relate gak sih dengan kehidupan anak zaman sekarang gitu?
Mungkin relate secara apa ya, secara udah dalam satu frekuensi oke relate.
Cuman di luar itu misalnya kayak baru kenalan sama temen itu enggak sih soalnya.
Karena apa ya? Ya oke, era sekarang kan terlalu banyak digital gitu loh.
Zaman dulu kayak ya paling apa sih, paling cuma Walkman dan lain lain halnya gitu.
Jadi cuma sedikit yang bisa dibahas dari hal itu.
Jadi lebih kayak bener-bener dari hati.
Koneksinya bisa lebih dapat.
Yes, tapi asik banget gitu.
Asik banget. Kalau boleh milih, tinggal di zaman sekarang atau 80-an?
Kalau ini tetap sekarang.
Karena Ketemu nyokapnya muda.
Karena medianya udah banyak gitu.
Jadi kayak apa pun yang gue inginkan sekarang, gue bisa ciptain.
Mungkin kalau dulu ada keterbatasan gitu. Sekarang.
Dengan banyaknya media yang bisa support gitu.
Jadi gak segampang itu.
Mungkin bukan segampang itu, cuman lebih mudah.
Iya, lebih mudah ya.
Aku balik lagi ke Mas Fajar.
Mas Fajar, ini dari informasi yang kita dapatkan.
Katanya karakter Roy sebenarnya harusnya diperankan sama Mas Bio.
Nah, bisa diceritain dulu gak nih gimana?
Ya, memang pencariannya cukup lama ya.
Untuk mencari karakter Roy ini.
Kan judulnya aja Balada Si Roy, so it's the baladanya si Roy gitu.
Nah, karakter ini kita nyari hampir 2 tahun.
Dan sebelumnya sudah banyak aktor yang berencana memerankan gitu.
Dan tapi di era sekarang mungkin sudah usianya sudah nggak bisa nyampe lagi.
Jadi kita harus cari yang baru.
Saya sama Santi waktu itu pertama kali milihnya bio.
Terus suatu hari si Abidzar datang untuk casting peran lain di film itu gitu.
Dan saat dia mau pulang selesai casting, dia mampir ke ruangan saya.
Dan ngucap salam sih ceritanya gitu.
Jadi dia ngucap salam, assalamualaikum.
Jadi akhirnya saya manggil lagi Abidzar untuk ngobrol dan sebagainya.
Apalagi di film ini ada beberapa karakter yang adegan-adegan tertentu yang harus dia perankan.
Gitu.
Bagaimana pandangan dia terhadap adegan itu.
Dan dia oke, baru besoknya saya ketemu Bio gitu.
Untuk ngasih tahu bahwa perannya di switch.
Dari awal juga sebenarnya ketika dipercayakan ya kita harus memanfaatkan kepercayaan sebaik-baiknya kan.
Tapi aku juga nggak ngerasa Roy itu aku gitu.
Jadi kayaknya pas dipanggil lagi dibilang jadi Dullah.
Oh ya, iya kayaknya bener.
Emang kayaknya nggak fit di Roy.
Kayaknya lebih cocok jadi Dula gitu.
Jadi malah senang banget karena takut miscast juga.
Baca skripnya bagus dan lain-lain.
Kalau sampai miscast kan sayang banget.
Jadi ketika dipercayakan jadi doula malah lebih senang lagi gitu.
Luar biasa, yeay. Tetap ikut main.
Jadi ngerasa lebih cocok sama Dullah ya?
Iya, lebih cocok sama Madura.
Oke, oke. Kalau kita lihat tadi dari trailernya kan kelihatan ada adegan trek-trekan gitu ya.
Apakah memang ada pemeran pengganti atau harus latihan motor dulu gimana dari Abidzar dulu deh?
kalau latihan motor sih alhamdulillah enggak ya
Karena emang gua sama Bio dan teman-teman lainnya emang iya punya basic skill untuk di motor gitu. Basic.
Ada beberapa hal yang emang kita diganti jadi stunt.
Mungkin kayak misalnya adegan harus lompat atau yang emang ekstrim yang apa punya resiko untuk mencederai pemain gitu.
Cuman rata-rata sih enggak.
Rata-rata ya kita beneran.
Dan itu.
Gitu, jadi kita tuker-tukeran emang. Jadi kita tukeran doang. Iya.
Dan itu bener-bener apa ya?
Ngeri sih maksudnya dengan jalan yang baru kita kenal.
Dan kita harus speeding di situ.
Harus ngontrol, mainin rem dan juga kopling gitu kan maksudnya.
Tetap dengan safety yang ada gitu ya.
Kita ngukur dulu jaraknya.
seperti apa itu
Tapi seru banget. Kita pun.
Meskipun kelihatannya kayak ya udah gitu.
Cuma badan doang.
Cuman sebenarnya kita dalam ada banyak protectionnya. Wah, banyak banget.
Untuk menghindari kecelakaan itu ya.
Supaya lebih aman ya.
Tapi kalau ngomongin adegan balapan kan bukan hal yang sebentar gitu untuk pengambilan gambar.
Waktu itu butuh waktu berapa lama sih?
Oh, menarik menarik gitu ya.
Tapi kalau saya ke Mas Fajar lagi.
Mas Fajar, keterlibatan dari Gol A Gong dalam pengembangan film ini seperti apa?
Nah, saya juga surprise ya.
Ini sebenarnya hampir 4 tahun lalu, 4-3 tahun lalu gitu ya.
Saya menghubungi Mas Gong itu lewat Twitter.
Saya Twitter dia melintas.
Dia bilang lagi di Thailand kalau nggak salah, bertualang gitu ya.
Karena emang saya udah bacanya zaman sekolah kan.
Saya baca Balada Siro zaman SMA.
Saya langganan Hai gitu-gitu.
Terus saya ingat Mas Gong melintas.
Somehow saya terbersit Balada Si Roy gitu.
Saya DM dia.
Mas, Balada Sirai masih available nggak untuk difilmkan?
Dia bilang masih, nanti saya pulang Indonesia kita ketemu ya. Gitu.
Nah, memang sebelum ini sudah banyak yang berencana memfilmkan.
Tapi nggak pernah works gitu.
Dan somehow yang di sini dilalahnya kalau orang dia bilang ya.
Bahasa Inggrisnya apa ya ini?
bahasa indonesia nya apa sih
Dilalah.
Silahkan kamu mau bentuk seperti apa, mau wujudkan seperti apa gitu.
Bahkan dia nggak ikutan yang jadi Roy harus A B C gitu.
Enggak. Jadi waktu dikasih tahu bahwa Roy yang meranin Abidzar gitu.
Dia langsung, "Oh oke."
Dulu bapaknya juga pengen ini jadi, pernah ngomong ke saya pengen jadi Roy, kata dia gitu.
Jadi kayak sudah menurutku ya film tuh kayak udah takdir dan jodoh gitu ya.
Dan kita syuting ini kan 2021 ya, pas pandemi gitu. Pas.
Pandemi lagi sedikit hampir melandai dikit lah gitu.
Dan bisa dieksekusi karena tempat kita syuting kota Teluk Betung itu masih PPKM level berapa gitu.
Dan kita dapat izin untuk pakai wilayah itu.
Karena masih pandemi dia tutup.
Teluk Betung itu pusat ekonomi kan di.
Di Tanjung.
Di Bandar Lampung.
Jadi karena dia masih tutup toko-tokonya, kita bisa syuting.
Bayangin kalau nggak pandemi gitu ya.
Maksudnya di era normal itu akan sangat susah untuk syuting di situ.
Jadi somehow semuanya menurutku ya sudah takdir dan jalannya lah.
Setelah 30 tahun Mas Gong menulis ini, baru 30 tahun kemudian bisa difilmkan.
Jadi ada hari Nginep nggak ya ke
Nginep ke Serang ya?
Tapi kita ketemu pas kita lagi makan.
Hari pertama ketemu, terus kita banyak ngobrol.
Lebih banyak lagi tuh pas gua, Mas Fajar, Bu Santi.
Dan ada Mas Gong juga.
Di situ mulai lebih ngobrol banyak.
Lebih bercerita tentang ya Mas Boy sendiri.
Kayak misalnya dia punya komunitas apa dengan apa namanya Balai Destroyer tersendiri gitu.
Jadi lebih banyak tahu di situ.
Dan alhamdulillah itu juga di awal-awal syuting, jadi ngebantu banget.
Kalau kita bicara soal hikmah atau pelajaran yang didapatkan dari karakter Roy, apa nih?
Dari karakter Roy, apa ya, jadi lebih paham untuk menyikapi bagaimana caranya untuk menjadi manusia yang baik.
Dan juga lebih sayang sama apa yang kita punya, terutama ibu.
Dari karakter Dullah.
Pasti ada.
Ada sisi baiknya pasti dong.
Ada sisi baiknya lah.
Bionya belajar dari dulu lah kan.
Jadi ya itu belajarnya itu.
Kalau ke Mas Fajar terakhir.
Kenapa pemirsa kita harus nonton?
Saya pikir orang Indonesia harus nonton film ini karena dia memberikan apa ya?
Mengingat lagi bahwa masa-masa remaja itu masa yang paling penting untuk mencari kita maunya ngapain ya.
Ke depan kita maunya apa ya gitu.
Dan itu bisa menjadi cerminan betapa oh masa remaja gue cukup seru atau nggak seru atau apa.
Sebelum apa ya? Sebelum kita melakukan banyak kesalahan.
Oke, kesalahan akan terjadi, tapi bisa menjadi sebuah hiburan ya. Kita.
Saya mendesain film ini sebagai hiburan buat siapa pun.
Remaja maupun orang-orang yang hidup di masa remajanya di era 80.
Jadi misalnya saya yang kita sudah punya anak remaja gitu, kita ajak.
Nih masa remaja ayah juga seru seperti masa remaja kamu gitu.
Something like gitulah gitu ya.
Terakhir sedikit lagi, Mas Fajar.
Ini kan lagi zaman cinematic universe gitu.
Ada rencana pengembangan ini?
Jadi hopefully kalau yang pertama ini.
Bisa diterima masyarakat dengan baik, bisa lanjut terus sih.
Oke, kalau begitu kita tunggu ya nanti tanggal 19 Januari.
Untuk tayang di bioskop.
Terima kasih teman-teman sudah hadir di sini.
Mas Fajar, Mas Bio, Abizar sudah hadir dan juga ngobrol-ngobrol sama kita.
Kita kembali lagi ke studio.